Ya, beberapa hari yang lalu pemerintah menyoroti naiknya lonjakan kasus di sejumlah provinsi di Sumatera.
Salah satunya adalah Kepulauan Riau.
Gelombang masuknya migran diduga menjadi salah satu penyebab naiknya kasus yang juga harus diantisipasi.
Bagaimana perayaan Idul Fitri di provinsi yang tengah terjadi peningkatan kasus?
Apa saja langkah yang diambil guna mencegah penyebarannya?
Saya sudah bersama dengan dua narasumber pada malam hari.
Yang pertama ada Pak Ansar Ahmad, Gubernur Kepulauan Riau.
Pak Ansar Ahmad, selamat malam Pak, apa kabar?
Salam, kabar baik. Baik. Hari Raya Idul Fitri.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, Pak Gubernur.
Dan sampai saya juga akan sama Pak Pandu Riono, epidemiolog dari UI. Selamat malam, Pak Pandu.
Selamat malam Mas Reinhardt, selamat malam Pak Gubernur.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, Pak Pandu.
Saya langsung ke Pak Gubernur terlebih dahulu, Pak Ansar Ahmad.
Pak, kita tahu bahwa perayaan Idul Fitri tahun ini masih dilaksanakan di tengah pandemi COVID-19.
Terutama juga di Kepri yang.
Beberapa hari terakhir juga terjadi peningkatan kasus.
Seperti apa pantauan dari pemerintah provinsi terhadap perayaan Idul Fitri tahun ini?
Dan upaya untuk kemudian mencegah penularan kasus terjadi, Pak Gubernur?
Ya, alhamdulillah ya, sampai hari ini tidak ada hal-hal yang menonjol ya.
Tidak ada insiden yang berarti.
Karena memang kita benar-benar menerapkan.
Menindaklanjuti surat edaran Menteri Agama.
7 terkait dengan pengaturan hal yang berkaitan dengan pelarangan berkeliling.
Kemudian pengaturan zona Idul Fitri.
Melaksanakan takbir di masjid atau musola masing-masing.
Dan itu kita lakukan melalui surat edaran dan alhamdulillah dipatuhi oleh masyarakat.
Sehingga sampai saat ini tidak ada hal-hal atau insiden yang menonjol saya kira.
Oke, artinya ada sejumlah pelarangan ya Pak Gubernur.
Yang diatur atau yang dikeluarkan juga oleh pemerintah provinsi.
Untuk membatasi mobilitas masyarakat di Hari Raya Idul Fitri atau mungkin beberapa hari ke depan?
Kita memang membatasi.
Itu.
Sesuai dengan kebijakan pemerintah pusat, pelarangan mudik.
Dan kita juga sudah surat edaran terkait itu.
Dan kita berkoordinasi dengan masukan Forkompinda, kemudian Satgas Covid.
Kita batasi semua kegiatan-kegiatan Hari Raya Idul Fitri di tengah-tengah masyarakat.
Dengan kebijakan pemerintah pusat yang harus kami laksanakan di daerah.
Baik, Pak Gubernur.
Saya ke Pak Pandu Riono terlebih dahulu.
Pak Pandu, bagaimana Anda melihat, Pak?
Peningkatan kasus yang terjadi di sejumlah provinsi.
Bahkan sekarang terkonsentrasinya beberapa di Pulau Sumatera dan juga ada di Kalimantan Tengah.
Apa yang kemudian menjadi faktor naiknya kasus ini?
Apakah kemudian karena pulangnya migran atau ada faktor yang lain?
Ya, jadi kita perlu

peningkatan kasus yang terjadi di sejumlah provinsi

Akibat adanya pergerakan penduduk.
Jadi ada mobilitas penduduk yang mungkin dari beberapa wilayah di Indonesia.
Juga mungkin dari luar negeri dengan negara tetangga.
Karena kasus mutan juga ditemukan di negara tetangga.
Dan ini yang menyebabkan apa di wilayah Sumatera dan Kalimantan.
Yang berbatasan dengan negara tetangga kita.
Itu akan menjadi potensial.
Ancaman baru adanya peningkatan kasus dan adanya mutan baru.
Karena kita sering kali tidak bisa mencegahnya.
Dan sering kali tidak mungkin dilakukan screening pada perbatasan-perbatasan.
Yang dilakukan di wilayah tersebut.
Kan kita ketahui bahwa menjelang Ramadan itu.
Sudah banyak para pekerja migran yang pulang ke tanah air.
Dan juga banyak warga negara dari negara tetangga yang.
Masuk ke Indonesia.
Kita tidak sempat untuk menyekatnya.
Untuk melakukan karantina pada semua pendatang.
Sehingga kemungkinan ada yang masuk dan tanpa disadari.
Tidak terjadi penularan di masyarakat.
Ini yang menurut saya adanya mutan baru dan adanya mobilitas penduduk.
Oke, terutama mungkin kalau kita bicara Kepulauan Riau juga ya Pak Pandu.
Tadi Pak Gubernur sudah menyampaikan ada sejumlah aturan pembatasan.
Dan alhamdulillah hari ini tidak ada insiden yang tidak diinginkan begitu.
Tapi Kepulauan Riau juga menjadi salah satu pintu masuk migran untuk kembali ke tanah air.
Artinya perlu juga kemudian ada pengawasan yang cukup ketat di sana.
Bagaimana Pak Pandu?
Iya, jadi di tengah pandemi ini, di setiap pintu masuk wilayah Indonesia.
Di mana pun berada itu harusnya ada karantina.
Jadi ada bisa diterapkan undang-undang karantina bagi semua pendatang.
baik warga negara
baik warga negara
Negara Indonesia maupun negara asing yang baru datang dari luar.
Itu harus otomatis masuk karantina selama seminggu atau 2 minggu.
Dan kemudian dilakukan tes, diyakinkan betul bahwa tidak membawa virus.
Kalau sudah dilakukan demikian, maka kita sudah berusaha.
Menekan adanya peningkatan kasus melalui pendatang dari luar.
Oke, artinya memang kepulangan migran ini harus betul-betul diantisipasi ya, Pak Pandu.
Karena jumlahnya juga cukup besar ternyata.
Ya, jadi bukan hanya negara Indonesia ya.
Juga banyak negara asing yang juga masuk ke Indonesia yang juga kita harus waspadai.
Pokoknya setiap pendatang dari luar itu potensial untuk membawa virus.
Sehingga semuanya kita masukkan ke dalam karantina tanpa kecuali.
Jadi tidak ada stigma apakah warga negara tertentu.
Karena virus mutasi ini sudah beredar di mana-mana.
Bukan hanya dari India, mungkin juga ada di Malaysia.
Ada di Singapura, ada di wilayah Brunei dan Thailand.
Kali yang menurut saya sudah beredar secara dominan di wilayah negara-negara tetangga maupun di secara global.
Oke, saya ke Pak Gubernur lagi, Pak Ansar Ahmad.
Pak Gubernur, sebagai salah satu pintu masuk juga bagi para masuknya migran ke tanah air.
Dari Kepulauan Riau, bagaimana ini Pak?
Antisipasi yang kemudian memang terus dilakukan oleh pemerintah provinsi.
Karantina pasti juga kemudian akan dilakukan.
Tapi pantauannya bagaimana, Pak Gubernur?
Ya, memang jumlah PMI yang masuk ke Kepulauan Riau ini tidak sedikit ya.
Mulai tanggal 18 Maret 2020 sampai hari ini sudah lebih dari 74 ribu PMI yang masuk ke Kepri ini.
Dan sejak Januari sampai hari ini sudah 16.692 PMI yang masuk itu.
Dan PMI yang deportasi Malaysia.
Langkah yang kita lakukan adalah kita melakukan pengetatan bagi mereka.
Ketika mereka masuk kita lakukan swab PCR.
Kemudian kita tempatkan mereka di tempat tempat karantina yang sudah kita tetapkan secara ketat.
Bahkan mobilisasi mereka pun kita atur sedemikian rupa.
Tidak menggunakan kendaraan umum.
Tapi memang bus-bus khusus yang kita gunakan.
Kemudian biasanya di waktu yang lalu itu hasil PCR-nya baru beroleh 2 sampai 3 hari.
Sekarang kita sudah lebih efektifkan hanya 1 kali 24 jam.
Dan alhamdulillah karena kerjasama kita bersama pemerintah pusat.
Beberapa telah datang mengunjungi kita.
Dan kita sudah melaksanakan rapat koordinasi.
Yang dipimpin oleh BNPB Pak Doni Monardo.
Maka pemerintah pusat sudah rapat dengan kita.
Memberikan bantuan dukungan baik itu makan minum mereka.
Karena keterbatasan kita di daerah.
Kemudian juga pemerintah pusat sudah menjamin reagen sebagai alat untuk mereka positif atau negatif.
Maka sekarang itu minimal hari.
Setelah mereka dilakukan dua kali swab PCR.
Kan ada yang 7 hari.
Setelah benar-benar negatif baru kita membolehkan mereka kembali ke daerahnya masing-masing.
Karena kita yakini kalau itu kita tidak lakukan secara ketat.
Ketika mereka pulang dan masih dalam kondisi positif.
Maka saya yakin di daerah-daerah tujuan mereka juga angka pandemi COVID-nya akan meningkat dengan cepat.
Kita memang mesti menjadi bumper.
Akan tetapi memang ini tugas kita untuk menjaga agar COVID ini kita tekan sebaik mungkin.
Walaupun PMI masuk melalui Kepri.
Akan tetapi juga tidak menyebabkan pandemi COVID melonjak meningkat di daerah tujuan mereka.
Nah, itu yang kita lakukan.
Di masa lalu memang ada MI yang karantina mandiri.
Pasti berbagai hotel.
Sekarang kita sudah.
Tetapkan hanya beberapa hotel.
Kita tugaskan Satgas COVID kita mengontrol mereka di sana.
Mengawasi mereka secara ketat.
Kita berikan kebutuhan-kebutuhan mereka, makan, minum, masker, sanitizer, dan lain-lain.
Supaya mereka masing-masing bisa menjaga kesehatannya dengan sungguh-sungguh.
Nah, kita yakin angka masuknya PMI ini akan turun.
Dan kemarin itu meningkat itu karena ada pengumuman pemerintah soal larangan mudik.
Maka mereka berbondong-bondong waktu pulang ke Indonesia.
Yang pun ya. Kira.
Baik, Pak Gubernur.
Keterbatasan apa yang kemudian dimiliki oleh pemerintah Provinsi Kepulauan Riau mungkin saat ini?
Di tengah banyaknya migran yang pulang.
Sehingga kemudian juga berpotensi membawa varian baru virus COVID-19.
Yang juga pusat memang perlu turun tangan.
Karena tadi kan Pak Gubernur sudah menyampaikan ada koordinasi.
Pemerintah provinsi dengan pemerintah pusat.
Nah, apa yang kemudian memang ini perlu disoroti lebih jauh lagi oleh pemerintah pusat?
Berkaitan dengan kepulangan PMI ini.
Tapi kita bahas nanti di segmen berikutnya, Pak.
Kita harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di CNN Indonesia Newscast, kita masih membahas Idul Fitri.
Bersama dengan Gubernur Kepri dan juga Pak Pandu Riono. Pak Gubernur, saya ke Anda lagi. Bulan Juni nanti kabarnya akan juga
7 ribuan PMI, Pak, yang dideportasi melalui Kepulauan Riau, angka yang
Cukup besar ini. Bagaimana kemudian respon pemerintah Provinsi
Kepri, Pak Gubernur? Karena ini masuknya juga lewat Kepri, apakah
Kemudian ada permintaan kepada pemerintah pusat misalnya untuk paling tidak
Kutip beban ini agar kemudian juga tidak kemudian satu pintu saja di Kepulauan Riau. Ya.
Kita beberapa waktu yang lalu sudah menyampaikan itu ke pusat. Kiranya untuk mengurangi beban Provinsi Kepulauan Riau, pemerintah pusat bisa mengambil kebijakan membuka beberapa alternatif pintu yang lain, seperti Dumai, kemudian Bengkalis, di Provinsi Riau dan juga di
Tanjung Balai Asahan, Sumatera Utara. Karena biasanya yang pintu-pintu di masa lalu yang biasanya menjadi sasaran PMI pulang itu di pintu-pintu.
Pintu tersebut. Nah, kalau bicara persoalan kesulitan, saya kira.
Kita hari ini memang sudah menjalin hubungan yang sangat baik.
TNI, Polri, dan otoritas yang ada di daerah, dan juga termasuk pemerintah pusat. Maka bahkan
Ketika informasi 7.000 yang akan masuk, kalaupun nanti melalui pintu Provinsi.
Kepri, kita memang sudah harus segera menyiapkan tempat.
Tempat karantina yang memadai dan mencukupi bagi mereka.
Tentunya kita membutuhkan dukungan pemerintah pusat lebih lanjut.
Berkaitan dengan makan minum mereka selama di karantina, kemudian kebutuhan-kebutuhan untuk uji swab dan PCR yang harus kita laksanakan. Apa pun situasinya, insya Allah akan kita koordinasikan dengan baik, jauh lebih baik, Bung Reinhard, kalau pemerintah pusat membuka pintu-pintu untuk mereka yang lain di Sumatera ini. Oke, untuk
Tempat-tempat karantina apakah memang sudah dipersiapkan?
Sedemikian rupa Pak Gubernur mengantisipasi masuknya.
Anti PMI lagi atau memang yang tepat saat ini juga masih cukup memadai? Untuk sementara masih memadai, akan tetapi kita sudah mengidentifikasi.
Dengan perhitungan yang mencukupi. Kita sudah membicarakan dengan beberapa tempat-tempat penginapan.
Ke masyarakat di tengah-tengah perkotaan, dan itu yang sekarang sedang kita bicarakan, sedang kita hitung bersama.
Apa pun alasannya, tempat-tempat karantina ini harus kita penuhi sejumlah dengan perkiraan nanti PMI yang akan masuk ke wilayah. Oke. Nah, Bung Reinhard, artinya.
Memang adalah koordinasi. Kami terus melakukan koordinasi yang baik dengan pemerintah pusat dan alhamdulillah pemerintah pusat sudah merespon.
Masyarakat yang tampaknya cukup tinggi ya di bulan Ramadan kemarin sampai kemudian juga di hari Lebaran.
Meskipun sudah ada aturan larangan mudik, tapi juga masih banyak yang nekat untuk mudik. Lalu juga pepulangan.
Melihat lonjakan atau potensi lonjakan kasus ke depan ini? Sebagian mungkin sudah mulai menduga-duga setelah Lebaran pasti akan ada lonjakan kasus. Apakah Anda membaca hal serupa? Ya, saya kira Menteri Kesehatan maupun pemerintah pusat itu sudah menyadari bahwa lonjakan akan tetap terjadi. Yang diusahakan adalah bagaimana caranya.
Lonjakannya agar tidak terlalu tinggi, sehingga kita bisa mengatasinya dan bisa jangan sampai pelayanan kesehatan kita kolaps seperti beberapa waktu yang lalu. Dan ini tantangannya di sini, karena
Kita tidak bisa berhasil mencegah mobilitas penduduk. Tadi ada yang di luar, dari kemudian mudik yang paling.
Nanti jadi cukup besar adalah arus mudik balik dari Jawa ke Sumatera, pun dari ujung wilayah-wilayah Jawa ke kota-kota besar di Jawa. Demikian tantangan jadi betul-betul lebih sulit. Karena itulah harusnya.
Menjadi tanggung jawab kita bersama supaya testing, pelacakan kasus, dan pengkarantinaan itu menjadi penting. Dengan cara seperti itulah maka kita
Kita bisa menekan lonjakan yang tinggi tadi. Lonjakan pasti terjadi, tapi kita doakan.
Supaya tidak terlalu tinggi. Oke, paling tidak kita berharap demikian ya Pak Pandu, berharap untuk tidak terlalu tinggi dan ada antisipasi dari
sampai penularan tadi jadi mengusahakan
Menyebabkan lonjakan kasus lagi di tengah mobilitas masyarakat juga mudik dan lain sebagainya ini? Ya, adanya varian baru ya otomatis akan terjadi peningkatan kasus ya. Kalau varian barunya jumlahnya masih terbatas. Kalau sudah melampaui distribusinya mungkin sampai di atas 50%, maka lonjakannya akan sangat tinggi. Dengan demikian, maka dengan ditemukan adanya varian baru jangan terlalu panik. Karena itu baru ditemukan tidak terlalu tinggi. Kita melihat adanya masih tetap penurunan, masih tetap landai. Tetapi kita tetap mengusahakan supaya tidak tinggi adalah memutus rantai penularan tadi. Jadi mengusahakan supaya protokol 3M-nya itu tetap dijaga.
Pelacak isolasinya tetap.
Menjadi agresif supaya.
Kita bisa menekan penularan.
Dengan menekan penularan.
Kita bisa menekan mutan barunya.
Bertambah banyak. Karena kalau sudah
Bertambah banyak, maka kita.
Sulit sekali untuk mengatasi.
Lonjakan karena mutan baru ini.
Sudah dikenal daya.
Sangat menular dan kemudian.
Juga bisa meningkatkan kematian.
Dan yang paling yang kita takutkan.
Bisa menghindari dari.
Vaksinasi, jadi bisa menghindari.
Dari imunitas tubuh kita.
Yang sudah dititipkan.
Dengan distimulasi oleh vaksin yang
Kita berikan pada penduduk Indonesia.
Oke, Pak Ansar.
Ahmad, terakhir ke Anda, Pak Gubernur.
Di tengah tantangan.
Kepri untuk kemudian ada apa?
Kemudian juga ada.
Kasus yang masih fluktuatif. Apa
Imbauan untuk masyarakat di Kepulauan Riau.
Untuk bisa menekan.
Angka penularan kasus COVID-19.
Ya, beberapa waktu yang lalu.
Kita sudah mendeklarasikan bersama.
Teman-teman yang lain di Kepri.
Bahkan secara terbuka.
Beberapa himbauan ke masyarakat.
Taati protokol kesehatan yang sudah.
Ditetapkan oleh pemerintah.
Kembali mereka harus.
Dengan protokol kesehatan.
Kemudian yang kedua, membatasi.
Hari Raya.
Alhamdulillah sampai hari ini.
Tidak ada pejabat.
Kemudian kita juga.
Berbagai tempat tempat umum.
Kita awasi secara ketat.
Dan kita terus.
Publik yang berkaitan dengan.
Edukasi terkait dengan.
Itu kita lakukan dan akan.
Tapi perkembangan hari ini.
Mudah-mudahan ini bisa berlanjut terus.
Karena kita juga sedang.
Mengupayakan ini travel bubble.
Kembali jalur pariwisata.
Ke wilayah Kepri.
Mudah-mudahan ini bisa.
Mudah-mudahan masyarakat lebih sadar.
Dan kita semua.
para pejabat juga
Para pejabat juga.
Memberikan terbaik.
Di tengah-tengah masyarakat.
Terima kasih banyak Pak Ansar Ahmad.
Gubernur Kepulauan Riau.
Pak Pandu Riono.
Epidemiolog dari UI.
Terima kasih banyak.
Berbagai tantangan dan juga.
Ancaman pandemi COVID-19.
Dan bisa segera kembali normal.
Tentu dengan kedisiplinan dari semua pihak.
Terima kasih banyak untuk waktunya.
Sekali lagi selamat Hari Raya Idul Fitri.
Semoga sehat selalu.
Pak Gubernur, Pak Pandu.
Terima kasih, selamat malam.
Selamat Hari Raya Idul Fitri.